Oh, udah ditransfer 5 juta ke rekening aku ya?
Dek, maaf, boleh minta tolong nggak?
Ini saya mau transfer uang, tapi ATM saya nggak bisa dari tadi.
Man, hari ini bisa ketemu nggak jam 6.30?
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa

Gue lagi sama teman-teman gue.
Ya iya, tapi ini bukan gue yang mau ketemu.
Tapi kakak gue mau kenalan sama lo.
Kakak gue udah tahu sendiri.
Sekarang masih jam 16.30.
Berarti masih ada 2 jam lagi.
Urusan Ibob kan gak mungkin lama.
Kalaupun lama, nanti gue pamit aja duluan kali ya sama anak-anak.
Yaudah, ketemu jam 6.30 ya.
Gitu dong, di Cafe Alamanda. Oke?
Mas, santai aja, Mas.
Gak sopan banget jadi orang.
Itu dia tuh.
Yang kemarin nipu gua tuh.
Suwe tuh orang tuh.
Serius lo? Bener nggak itu orangnya?
Yang ada ntar kita yang ditangkap balik karena pencemaran nama baik.
Ah, bilang Sam itu betul.
Kalau kayak gitu, kita harus ngatur siasat nih. Buat ngejebak tuh dedengkot-dedengkot tuh.
Mereka lagi nyusun rencana apa ya?
Yaudah, gue ke sana dulu ya.
Hati-hati, Sam. Good luck. Ya, ya. Pantau nih.
Kalau gitu gue tungguin mereka aja deh di sini.
Sampai kira-kira mereka butuh bantuan, baru deh gue nolongin mereka.
Oh, udah ditransfer 5 juta ke rekening aku ya?
Dek, maaf, boleh minta tolong nggak?
Ini saya mau transfer uang, tapi ATM saya nggak bisa dari tadi.
Ya udah deh.
Begitu kah?
Sama kayak gua kemarin kayak gitu tuh.
gue orang yang kemarin nyewa tuh
Ada.
ada apa mbak
Tolong.
Ada apa, Bu?
ada apa mbak
Apa, Mbak?
Ini Mas, dia itu mau meras saya, dia ngambil ATM saya.
Enggak kok, enggak.
Alah, lu pura-pura jelas-jelas ATM ibunya sama lo nih.
Apaan sih, enggak kok.
Berapa uang yang diambil, Bu?
Uangnya 5 juta yang diambil, Mas.
Hah? Wadaw, enggak.
Udah, sekarang lu balikin uang ibunya.
Kalau lu nggak mau balikin, gua bawa kantor polisi lo.
Apaan sih enggak orang.
nggak pak cepat bawa
Kalian kali yang harus dijeblosin ke penjara.
Bukan ibu tukang doyok ah.
Buset, kasih tahu mulu gua kebalik.
Iya. Genting nih. Wah. Kenapa? Ibu kaget ya ngeliat saya?
Muka baik.
Nipu saya. Ada perjakan lan kupu-kupu.
Eh, Bu, mending sekarang ibu ngaku atau saya masukin penjara.
Orang kecebur kurang latihan.
Jangan kabur hai kalian.
Eh, kenapa kau teriak? Percuma, kita kejar sudah.
Lo ngejar yang dua, gue ngejar dia ya.
Udah sore begini.
Keburu nggak ya?
Kabarin Wulan deh.
Kok HP gue mati sih?
Perasaan baterainya penuh.
Lu ya selalu ya rusak.
Wah.
Jangan lari lo.
Sakti banget lo.
Aduh, ini kira gua atlet olimpiade apa dia?
Eh, kue bata.
Dadar gulung.
Enak aja ngata-ngatain aja lu.
Pergi lu suruh nyari capung.
Kok bisa sendiri?
Gue yakin pasti lu butuh bantuan gue.
Temen itu kagak macarin gebetan temennya.
Sekarang gini deh.
Penipu mana tuh?
Ngomong aja sih lu ah.
Gepeng perut.
Ah, kabur lagi.
Ini semua gara-gara lu ya?
Bob, niat gue tuh untuk ngebantuin lu, Bob.
Justru lo yang ngajak ribut gue terus.
Bob, denger ya.
Kalau misalnya kita kompak, kita pasti bisa tangkap dia, Bob.
Eh, lu kok jadi nyalahin gua sih?
Juga nggak bakalan ribut kalau lu nggak muncul ke sini.
Tapi nggak perlu selebay ini, Bob.
Mana Bobby yang humoris, Bobby yang lucu, Bobby yang baik hati yang gue kenal.
Eh, Der, gua kasih tahu ya.
Di balik orang yang setia kawan, ada pengorbanan yang tertikam.
Di balik orang humoris ada hati yang teriris.
Jalan-jalan sama emak.
Emak datang bawa rambut.
Hati ini belum terima.
Kalau Gina lu rebut.

lo lama rebut gina
saya mau ke base
da dan terus terusan